Setelah mencoret pemain asal Korea Selatan Hang Hong Kyu, Bhayangkara FC.
Adalah Jonathan Mariano Bernardo yang menerima pinangan Bhayangkara FC.
Setelah pemain seleksi di Persija Jakarta.
Masa depannya belum pasti di klub kebanggaan The Jakmania.
Diharapkan dengan kedatangan Jonathan, lini depan Bhayangkara FC semakin tajam.
Bhayangkara FC memperkenalkan penyerang asal Brazil Jonathan Mariano Bernardo.
Sebagai pemain anyar.
Pemain seleksi di Persija Jakarta ini langsung dikontrak manajemen Bayangkara FC.
Manajemen Bhayangkara FC jatuh hati pada Jonathan Mariano Bernardo.
Setelah melihat penampilannya di Piala Presiden.
Penyerang 28 tahun ini sempat berlaga di Piala Presiden 2017.
Bersama Persija sebagai pemain seleksi dan menorehkan satu gol.
Sementara kontribusi Han Hong Kyu pada tim dinilai kurang.
Sehingga manajemen terpaksa memulangkannya.
Jonathan Mariano Bernardo mengisi slot pemain asing yang tinggal satu.
Pemain yang memiliki dua kewarganegaraan Brazil dan Timor Leste itu.
Akan diproyeksikan menggantikan peran Thiago.
Yang masih dalam proses penyembuhan cedera kaki kanan.
Saat ini, Tiago masih dalam tahap penyembuhan.
Dan diharapkan ketika kompetisi dimulai, ia telah sembuh.
Tambahan satu pemain, Jonathan, itu untuk memperkuat posisi di striker.
Yang dari Korea kemarin gimana?
Yang dari Korea sudah kita kembalikan dan tidak kita.

Sifatnya hanya uji coba dia.
Jonathan Mariano Bernardo mengaku senang bisa bergabung dengan tim Bayangkara FC.
Dirinya yakin bisa memberikan yang terbaik bagi tim.
Selain ada teman satu negara di tim tersebut, keputusan Jonathan bergabung karena belum ada kejelasan kontrak dari Persija.
Eu saí do Persija porque lá eu não tive uma situação definida, né?

Suficiente para avaliar um jogador. E aqui eu já tinha uma situação.

Aí eu vim pra cá, né?
Dengan kedatangan Jonathan Mariano Bernardo menjadi pelengkap tim Bhayangkara FC.
Manajemen kini tinggal fokus pemantapan tim menuju Liga 1 yang diputar April mendatang.